Hingga kini angka kasus positif masih terus tinggi dan beberapa tokoh publik pun dilaporkan terpapar virus corona.
Istana mengimbau tokoh publik untuk bersedia mengumumkan hasil swab test atau tes usap sebagai bentuk tanggung jawab sosial.
Maka seseorang yang nyata-nyata memiliki status positif dan dia sembrono masih berkomunikasi dengan orang lain.
Maka itu akan membawa sebuah risiko bagi orang lain.
Nah, berarti seseorang itu tidak punya tanggung jawab sosial.
Saya pikir apa yang dilakukan oleh Gubernur DKI dan Wakil Gubernur DKI dan juga Pak Aqil Siraj.
Sebuah responsibility yang sangat tinggi.
Kami saat ini begini, akhirnya semuanya aware.
Nah, itu yang sebenarnya yang diinginkan seperti itu.